Ya Pak, bentar lagi sampai sini ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah.
Itu gimana sih? Ya nabrak kok malah kabur?
Gimana kalau Nino akan dapetin informasi yang bakal menyulitkan gue?
Oke, baik Pak. Terima kasih. Sama-sama, Mbak.
Aku tunggu sini.
Aku belum kasih tahu Al lagi.
Mama jadi pergi ya, Pa?
Mama udah pergi.
Rosa kena serangan panik dan dia.
Tadi telepon aku. Ya Allah. Kok bisa?
Jelas tadi ada kejadian.
Kalau bisa kamu.
Ke sana ya. Makasih ya, Michi. Mirna, Kiki. Iya, Pak. Kalian tolong jagain Rena ya.
Mama saya depresinya kambuh soalnya.
Saya harus ke psikiater.
Papa berangkat dulu ya, Nak.
Ya Allah, ada masalah apa lagi nih?
Kali ini soal bu bos.
Nggak ada habis-habisnya apa ya drama di dalam rumah ini.
Saya mau ketemu sama Mas Al.
Lah, kok Bu Andin balik lagi?
Ada yang ketinggalan?
Mas Al mana? Saya mau ketemu sama Mas Al.
Ya, Pak Bosnya barusan pergi.
Mukanya panik banget.
Pergi ke mana dia, ada apa?
Katanya ada sesuatu sama Bu Rosa.
Ya ampun, Mama.
Semoga dia baik-baik aja ya Allah.
Aduh, kayak aku jangan ganggu Mas Al dulu deh.
Dia pasti butuh Mas Al saat ini.
Saya pulang dulu ya.
Besok saya ke sini lagi.

Ya Allah.
Itu gimana sih?
Yaudah, bentar.
Gak usah, usah. Saya rasa nggak usah pakai ambulan deh, Pak.
Kita cari rumah sakit atau klinik ya, Pak.
Masuk, masuk.

Itu motor tolong, tolong banget dijaga ya.
Ayo Pak, kita cari rumah sakit atau klinik ya.
sudah itu nyalain coba nyalain dulu
Baik, Pak. Oke. Baik.
Saya Nino, saya mau ketemu dengan Pak Bakti, bisa?
Maaf Pak, Bapak terlambat.
Di dalam sudah ada klien terakhir.
Dan setelah itu Pak Bakti harus pergi ke airport.
Mungkin baru kembali sebulan lagi.
Loh, bukannya tadi saya barusan ditelepon kalau ada slot kosong untuk ketemu Pak Bakti?
Iya Pak, maaf sekali, tetapi Pak Bakti bilang yang datang lebih dulu yang dipersilakan masuk.

Terus gimana dong?
Aku gak akan nyerah, Sa.
Sekuat itu tekad kamu buat membela Mbak Andin, Nino.
Saya permisi ya. Terima kasih.
Cowok itu kok kayaknya gue kenal.
Itu tadi ada orang.
Aku kayak kenal, tapi aku lupa siapa.
Mama lagi di dalam lagi konsultasi, Al.
Kamu tunggu sini aja ya.
Kamu tau gak mama kenapa?
Mama ada cerita ke kamu gak?
Ada sesuatu yang buat mama gak enak gitu?
Mama kamu tuh sebenarnya ke-trigger, Al.
Jadi dia tadi itu sempat ketemu teman SMA-nya.
Dan temannya bilang kalau Roy itu meninggal gara-gara dia itu ngehamilin perempuan.

Aku
dan gak tanggung jawab
Aku
dan gak tanggung jawab
Padahal gue udah tutupin semua hal yang menyangkut kematian Roy.
Tapi ada aja yang bocor.
Apa orangnya ada sebut nama ke mama?

Tapi kamu emang belum tahu ya kalau.
Mbak Andin itu pernah.
Aku tahu itu.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy.

Saya udah duga sih kamu pasti nggak tahu.
Apa sebaiknya aku tanya ke Al soal itu?
Aku sempet ke salon dan ketemu sama perempuan.
Dan aku kayaknya udah pernah berapa kali ketemu sih sama perempuan itu.
Dia bilang kalau perempuan yang dihamili Roy itu adalah.
Ma.
Pembunuh Roy itu seorang perempuan.